Kenapa? Why your face like that? Kok kayak gitu? Kenapa?
Masih pagi loh.
Iya, ini kayaknya rencana saya buat ngajak Andin buat.
Mereka akan jadi sepupu yang saling menjaga satu sama lain.
Askara udah gede ya sekarang.
panggilnya tante frozen ya
Tante Frozen.
Ya.
Mau main sama kakak.
Kakak Rena sekarang pinter ya, udah bisa ngajarin adiknya.
Oh enggak, mau main ini aja.
Ya.
Kena banget sih.
Kebahagiaan.
Lengkap dengan suami.
Anak-anak. Sementara gue.
Kita selfie yuk, kita foto-foto yuk. Sini. 1, 2, hap. Mama, iya.
Ini apa itu? Nih, nih, nih, nih, nih. Ayo sini, Kak. Sini, Kak. Foto. Selfie satu.
rasa sumpah sih
Siapa yang mau hot chocolate?
Nggak terlalu hot.
Anget.
Oma.
Nunggu dingin sedikit ya.
Papa senang lihat kamu.
Kamu temenin mama ngobrol ngobrol dulu ya.
Pulihkanlah mamaku ya Allah.
Angkatlah segala penyakitnya.
Aduh ya Allah.
Aku tadi takut sekali.
Papa kenapa ya?
Aku minta coklatnya dong.
Ini kan belum habis.
Habisin dulu, nanti dibikinin lagi ya.
Papa tuh kenapa sih?
Tiba-tiba keluar kamar.
Mukanya kayak begitu.
Kok kayak sedih gitu ya?
Petak umpet. Berarti Tante Frozen tutup mata.
Tante Frozen tutup mata.
Mama gak jauh sebentar aja kayak tadi.
Aku perasaannya udah gak karuan ya Allah.
Apakah perasaanku berlebihan ya Allah?
Sembuhkanlah istriku ya Allah. Pak. Insya Allah.
Papa tuh ngerasa.
Seperti bukan sakit biasa.
Atau apa papa.
Papa cuma berlebihan aja karena.
Ya, sekarang yang memang bisa kita lakukan kan.
Usaha dan berdoa, Pak.
Papa pasti akan melakukan.
Ya, kita berharap aja, kita berdoa aja supaya mama.
Cepat pulih, cepat sehat ya.
Insya Allah juga.
Saya, Andin, keluarga di rumah akan selalu support.
Ya, makasih ya.
Kami akan bantu sebisa kami.
Yang penting mama tetap sehat.
Ya, bantu doa aja ya.
Itu buat papa sudah cukup.
Saya masih khawatir dengan keputusan Pak Al untuk naik gunung.
Apalagi kan sekarang cuacanya masih.
Masih belum ketebak.
Dan kondisi Pak Al belum sepenuhnya fit.
Apa saya diam-diam?
Mengikuti Pak Al aja ya.
Riza dan yang lainnya.
Ah, enggak, enggak.
Itu nggak etis sih karena.
Tidak menghargai privasi mereka.
Saya takut kalau terjadi apa-apa sama mereka.
Nanti saya akan menyesal.
Kenapa, Ma?
Mbak Bella udah sampai apartemen.
Ya terus kenapa kalau Bella udah sampai sini?
Aduh, kok kamu malah tanya mama sih?
Kamu jemput sekarang ini dia.
Ma ngapain makan Bella udah sampai sini.
Terus ngapain aku harus jemput juga?
Kok kamu malah nanya terus sih sama mama?
Kamu jemput dia sekarang.
Ya, bikin dia itu biar senyum.
Terus kamu juga jemputnya tuh dengan senyum.
Dengan berkesan gitu loh, Ren.
Ren, ayo jemput.
Kamu mau pergi?
Silakan.
Kamu apa kabar, Bel?
Kita kayaknya udah lama banget gak ngobrol panjang gitu ya.
Kamar.
Aku baik di.
Tapi kayaknya nggak selama itu juga deh.
Ya kita kan ya lumayan sering juga nyempetin waktu untuk keluar untuk ngobrol.
Semalam ini baru pulang dari kantor ya?
Harusnya sih nggak sampai jam segini ya, tapi.
Ya, ada beberapa urusan dan.
Tadi sempat juga sih.
Maksudnya ya aku sedih aja sih.
Aku ketemu Tante Sarah pingsan.
Gitu, jadi aku anterin dulu ke rumahnya di.
Kebetulan mungkin kita ketemu di taman.
Ya aku juga nggak tahu sih kenapa Tante Sarah yang sakit jalan-jalan ke taman.
Mungkin lagi pengen cari udara seger aja kali.
Tapi mungkin kondisinya juga belum terlalu kuat.
Akhirnya ada kayak orang berkerumun aku.
Ngeliat, nanya ke orang kenapa ada orang pingsan, ternyata Tante Sarah.
Terus gimana kondisinya sekarang?
Ya syukurlah kalau gitu.
Kalau kamu gak keberatan dan.
Nggak ngerasa capek gitu.
Mau nggak?
Kita ngobrol sebentar di dekat cafe ini.
Sebenarnya aku begitu lelah.
Dan ingin menutup hari ini dengan tidur cepat.
Aku gak mungkin nolak.

Setelah beberapa
Hari ini dipenuhi.
Meeting dan.
saya sudah tersenyum
saya sudah tersenyum
Di luar.
Akhirnya saya bisa menikmati waktu saya sendiri.
Dan saya harus fokus lagi untuk menemukan siapa yang udah membunuh Sienna.
Kakak kangen banget sama kamu, Dek.
Tapi kakak pasti akan terus mencari siapa yang udah harus bertanggung jawab.
Atas kepergian kamu.
Supaya kamu tenang di sana.
Sekarang yang kakak punya hanya memori tentang kamu.
Tapi kakak baru sadar ternyata kita jarang foto bareng.
Tapi untung ada lovegram ini.
Jadi kakak masih bisa melihat senyum kamu.
Dan ini menjadi obat kangen kakak.
Kabar ya, Elsa?
Ke kantor polisi lagi nggak ya?
Berhak punya mimpi.
Kamu suka menu makan siang tadi?
Itu salah satu restoran favorit aku.
Makasih ya udah ngajak saya makan siang lagi.
Sebenarnya sih udah lama ya.
Saya nggak ngerasain momen kayak tadi.
Ya kayak sekarang ini juga kan.
Rasanya udah lama gak ngerasain ini semua.
Karena memang sebenarnya saat ini.
Dengan saya menikmati kesendirian saya.
Sambil menghirup udara segar aja.
Udah cukup banget sih sekarang.
Kayaknya aku ngeliat.
Hidup kamu tuh.
Berat banget gitu, melelahkan.
Sampai kamu harus menghirup udara segar.
Kalau ditanya melelahkan ya.
Ya, memang sangat melelahkan buat saya.
Padahal yang saya butuhkan.
Saat ini cuma satu hal.
Maksud saya itu ya.
Dalam arti yang sebenarnya ya.
Saya bersama orang yang mencintai.
Bukan cuma saya saja yang mencintai.
Tapi ya dua arah.
Ada timbal baliknya.
Dan kebahagiaan bersama anak-anak saya kelak.
Saya sangat suka sekali dengan anak kecil.

saya juga pernah punya anak
Meninggal.
Saya udah kehilangan dia.
Saya merasa saya menjalani hidup saya itu ya kosong.
Saya merasa sebagian dari hati saya ini ada yang hilang.
Saya ingin sekali untuk bangkit lagi, untuk berdiri tegak lagi, untuk berlari kencang lagi.
Tapi saya ngerasa kalau saat ini di bagian diri saya itu ada sebagian yang lumpuh.
Dada saya sesak.
Seperti ada yang mengganjal di hati saya, tapi saya tidak bisa keluarkan.
Jadi ya, saya merasa sendirian aja saat ini.
Maaf ya saya jadi ceritain kesedihan saya nih.
Kalau kamu memang perlu nangis, kamu nangis aja.
Saya setiap lagi sendirian dan teringat sama adik saya Sienna.
Saya juga sering menangis.
Dan sampai sekarang saya masih merasa saya itu tidak berguna buat adik saya.
Karena saya belum bisa menemukan siapa yang udah membunuh Sienna.
Tapi setelah saya menangis, saya merasa sangat lega.
Jadi kalau kamu memang perlu menangis, kamu keluarin aja.
Jangan pernah kamu tahan.
Kalau dilihat dari luar dia memang kelihatan seperti sosok yang tegar dan kuat.
Tapi di dalam dirinya dia menyimpan banyak kesakitan.
Melihat Elsa, saya seperti sedang mengaca.
Apalagi setelah Sienna pergi.
Semuanya memang terlihat baik-baik aja.
Tapi sebenarnya dalam diri saya hancur.
Cinta dan sakit hati memang seperti sepasang tangan.
Saya masih terlalu takut untuk bisa mencintai lagi setelah trauma dulu.
Karena saya nggak mau sakit hati.
Mungkin masih ada kesempatan untuk Elsa.
Tapi untuk saya sekarang,
Setelah Sienna udah gak ada.
Saya hanya bisa memastikan untuk segera menemukan pembunuhnya.
Dan dia harus mendapat hukuman.
Mau ngomong apa sih sebenarnya, Di?
Kok malah diem lagi?
Tapi ya.
namun dia mendidih waktu
Ini karena aku pengen dengar langsung.
semoga menutup kekal
tentang siapa kamu kamera gue
Nasihat mama.
Enggak sih dia.
Ya, nasihat seperti orang tua yang menasehati anaknya.
Kurang lebih seperti itu sih.
Ih, aku jadi penasaran banget Tante Mayang ngomong apa ya ke Adi.
Oh ya Bel.
Sebelumnya saya minta maaf ya sama kamu.
Minta maaf kenapa di?
Yang harusnya kamu langsung pulang ke unit kamu.
Saya malah ngajak kamu buat ke sini dulu.
Padahal saya tahu mungkin kamu pasti letih.
Itu bukan suatu kesalahan sampai kamu harus minta maaf.
Sama sekali enggak kok.
Aku juga gak keberatan sini.
Kamu gak perlu minta maaf ya.
Oke, kalau gitu.
Kalau kamu gak keberatan.
Kita boleh langsung.
Aja kayak kamu ke sini ajak aku ketemu mau ngobrol.
Aku di.
Saya masih nggak tahu sih sama perasaan saya sendiri.
Tapi saya nggak tahu kenapa.
Mungkin ini sepele tapi.
Saya tuh cuma pengen lihat kamu, Bel.
Saya nggak tahu perasaan saya gimana. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Eh, Ren, Ren. Aduh, kamu udah balik. Eh, gimana? Gimana sama Mbak Bella? Tadi ketemuannya gimana? Ya nggak gimana-gimana, Ma. Maksudnya nggak gimana-gimana?
Kamu kan tadi ketemu Mbak Bella kan? Terus kalian tuh duduk berhadap-hadapan. Masa gak ngomong apa-apa sih? Harusnya kamu itu ngomong.
Itu dong, Ma. Lagian mama juga tahu sendiri kan, aku bukan orang yang.
Ya senyum sih. Ya senyum aja sih nggak cukup.
Meskipun sekarang kamu tidur.
Tapi kamu tetap cantik.
Saya selalu berdoa.
Setiap saya bangun tidur.
Sekali aja muka.
Kamu. Dan kalaupun nanti usia
Saya sudah berhabis.
Hal yang terakhir ingin.
Ini kenapa sih?
Ini ada prediksi dari BMKG. Kalau cuaca akan memburuk, hujan disertai angin akan melanda.
Jakarta dan sekitarnya. Aduh, kalau gitu berarti spot pendakian Pak Al akan terkena juga.
Aduh, saya harus kirim link ini deh ke Pak Al supaya Pak Al ngerti kalau hiking itu untuk sekarang.
Semoga Pak bisa ngerti dengan kekhawatiran saya.
Ren, Ini Mama bawain bekal. Ya, Mam. Satu buat kamu, satunya buat Mbak Bella, ya. Oh, oke.
Makasih loh, Mam. Ya. Aku dibawain bekal juga. Iya, tapi nanti kamu bilang kalau nanti tempatnya.
Dibawa balik ke rumah lagi ya. Oke. Ya udah kalau gitu aku langsung berangkat ya, Ma.
Takutnya macet. Iya. Ya. Makasih ya. Iya, Ren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Semoga rencanaku kali ini sukses.
Kamu mau ngapain, Mas? Mau olahraga, persiapan untuk hiking. Kan aku udah bilang.
Aku gak bisa.
Sebentar. Mas, aku bilang aku nggak bisa, Mas. Kamu denger aku nggak sih? Iya, hackingnya cancel.
Cancel? Iya. Kenapa?
Bentar, ini lagi ngirimin ini.
oh tidak sih

Masuk, masuk. Hey. Wait, wait, wait.
Kenapa? Why your face like that? Kok kayak gitu? Kenapa? Masih pagi loh. Iya, ini kayaknya rencana saya buat.
Ngajak Andin buat jalan batal gitu. Duh, kenapa batal? Why? Ya, jadi kan tadi rencananya saya mau ajak Andin.
Buat naik gunung. Cuman barusan ngelihat ada perkiraan cuaca, katanya mau ada hujan badai.
Terus kakinya Andin juga kan lagi nggak bisa pakai sepatu gara-gara kena knalpot motor saya.
Sayang sih sebenarnya kalau nggak jadi, tapi ya karena memang weather forecast, ramalan cuaca.
Bilang bakal hujan itu akan bahaya sih. Kakinya juga belum beres kan, masih belum sembuh banget.
So, ya udahlah, kamu ganti rencana aja, ganti tempat tujuan. Kenapa nggak santai aja di villa? Villa yang mana? Yang bekas kebakaran? No, no, no, no, bukan. Another villa.
Jadi gini, sebelum Mama beli villa yang kebakaran itu, kita sudah punya villa. Namanya Villa Alfahri.
Villa lama kita. It's quite nyaman kok, nyaman sekali. Memang tidak sebesar villa yang baru.
Yang packing baju ya. Iya, Mas.
Ayo cepetan bantuin Andin buat beres-beres baju. Ya.
Kamu ganti baju ya?
Enggak, aku gak ganti baju, aku lagi beres-beres.
Mas Al ini kan Mbak Andin istrinya, masa Mbak
Kalau ganti baju masa langsung balik badan kan nggak apa-apa.
Kita mau nginep di villa.
Hidup di villa.
Ya kan naik gunungnya nggak jadi.
Kamu kan bilang kaki kamu masih sakit, nggak bisa pakai sepatu.
Lagian cuaca juga buruk kan, nggak bisa naik gunung.
Makanya Kiki di sini saya suruh bantuin kamu buat packing packing baju.
Saya ngurusin kerjaan kantor dulu di ruangan saya ya.
Oh, ya udah gini aja, Ki.
Kamu mendingan beres beres baju anak anak aja.
Biar nanti aku aja yang ngurus.
Kita perginya berdua, gak sama anak-anak.
saya harus kerjaan dulu
Mbak, Askara baru juga 2 tahun lebih, masa mau bikin adiknya lah.
Oke lah, Agus Rimba nggak mau ngaku.
Tapi indikasi kalau dia ikut bermain dalam kebakaran itu jelas.
Beberapa orang kita udah mengakui itu.
Sekarang harus kita buktikan.
Salah satu orangnya Agus Rimba.
Masuk loh, tinggal masuk.
Saya sama Andin mau ke villa.
Nanti Randy saya suruh untuk handle kerjaan saya aja.
Lagi pula juga udahlah aman kamu titipin semua pekerjaan kamu sama Randy.
Jadi kamu gak usah khawatir ya.
Sekarang gini deh.
Yang penting bukan ke mananya dan di mananya.
Tapi yang terpenting adalah kebersamaan kamu sama Andin.
Ya intinya saya mau manfaatin momen aja mah.
Supaya momennya nggak hilang kan.
Kamu make everything special buat Andin.
Saya numpang telepon Randy.
Ya, selamat pagi.
Kamu cancel semua kerjaan saya untuk 3 hari ke depan.
Baik, Pak, baik.
Ya, baik, Pak. Tapi Bapak. Saya mau pergi ke Villa Ren.
Bukan, bukan, bukan.
Bukan villa yang kemarin kok.
Iya, baik Pak, saya akan urus semuanya dan saya akan handle urusannya.
Tapi sebetulnya Pak, ada beberapa meeting yang.
Gini ya, gini, gini, gini, Ren. Kamu cancel aja, reschedule sampai saya pulang dari villa, ya.
Perfect. Yaudah, have fun ya kamu sama Andinnya di villa.